Melakukan penanganan ternak di lokasi bencana.
Terus mungkin kalau masa pandemi ini sudah segera berakhir gitu ya, akan berakhir suatu saat nanti.
Jadi di sana sih kita jadi kepengen terus.
Hingga 1 November, pemerintah maupun lembaga siaran televisi swasta.
Dalam menyiapkan sarapan untuk suami dan kedua buah hatinya.
Transportasi dari transportasi pribadi.